Gempa bumi bermagnitudo 5,6 mengguncang Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Senin malam sekitar pukul 7 lebih 26 menit waktu Indonesia Barat.
Gempa tersebut membuat warga berhamburan keluar rumah.
Dan terus bersiaga di luar rumah lantaran khawatir.
Adanya gempa susulan termasuk ancaman tsunami.
Guncangan gempa terasa sekitar 5 detik.
Dari data BMKG, gempa bumi tidak berpotensi tsunami.
Gempa bumi juga terasa di berbagai wilayah.
Mulai dari Kabupaten Trenggalek, Ponorogo, hingga Solo, Jawa Tengah.